Ya, ada tiga perempuan muda dari generasi milenial di jajaran staf khusus Presiden, Putri Tanjung, Ayu Kartika Dewi, dan juga Angkie Yudistia.
Dengan latar belakang prestasi yang berbeda, para perempuan muda ini optimis mampu membawa perubahan dengan gebrakan ala anak muda yang mereka bawa.
Sebenarnya awalnya juga dari pressure karena semua orang pasti nyambung-nyambungin saya sama bapak saya.
Akhirnya saya mau mencoba, saya bisa apa sih sebenarnya gitu.
Akhirnya saya di umur 15 tahun mendirikan Creativepreneur.
Creativepreneur itu adalah sebuah event organizer dan agency yang khusus menyebarkan virus entrepreneurship, Pak, ke seluruh Indonesia.
Dikemasnya anak muda, karena sekarang anak-anak muda tuh masalahnya ada kemasannya.
Kita pingin banget bisa, karena saya percaya bahwa Indonesia butuh lebih banyak lagi anak-anak muda yang kreatif, yang punya entrepreneurship mindset.
Kesempatan terbaik oleh Bapak Presiden.
Berdiri di sini menyuarakan 20.
Juta jiwa disabilitas di seluruh Indonesia.
Dan turut bangga saya berdiri di sini mewakili sebagai Thisabel Enterprise yang saya bangun 8 tahun.
Di mana sudah waktunya disabilitas bukan kelompok minoritas, tapi kita dianggap setara.
Bilang pentingnya untuk SDM unggul ya.
Apalagi kita sebentar lagi akan mengalami atau sedang mengalami bonus demografi gitu.
Penting banget untuk anak-anak muda beneran menjadi penopangnya Indonesia.
Jadi kalau saya pribadi dan teman-teman percaya sekali bahwa kita penting untuk punya 21st century skill.
Nah, kita percaya kalau orang-orang bisa berpikir kritis, itu Indonesia itu harusnya akan lebih maju.
Dan karena saya peduli banget sama perdamaian, kalau orang bisa berpikir kritis, bisa berkolaborasi, itu harusnya Indonesia jadi lebih damai.
jadi kalau kita ngomongin toleransi itu sebenarnya gak jauh jauh dari kemampuan orang berpikir kritis

tiga seikani milenial pilihan presiden jokowi duduk
tiga seikani milenial pilihan presiden jokowi duduk
Widodo tampil percaya diri saat diperkenalkan ke publik Kamis 21 November 2019.
Bersama rekannya yang lain, para milenial berbakat ini optimistis mampu membawa perubahan di pemerintahan Jokowi 5 tahun ke depan.
Penunjukan staf khusus dari kalangan milenial ini diharapkan mampu mengembangkan inovasi di segala bidang.
Nama Ayu Kartika Dewi mengisi salah satu sosok milenial di samping Presiden Jokowi.
Perumus gerakan Sabang Merauke ini terpilih menjadi staf khusus presiden.

Gerakan Sabang Merauke menggagas pertukaran pelajar antar daerah di Indonesia untuk menanamkan nilai toleransi, pendidikan, dan kebinekaan.
Lahir di Banjarmasin, Ayu pernah menjadi guru SD di Maluku Utara.
Semasa kecil, Ayu sering kali berpindah tempat tinggal mengikuti kerja sang ayah hingga membuatnya tak asing lagi dengan keberagaman.
Menjadi staf khusus presiden, sebuah tanggung jawab baru yang diemban Ayu.
Untuk bisa membawa misi keberagaman di masa mendatang.
Tadi sudah ada pengantarnya, tiga Srikandi dari tujuh stafsus presiden yang mewakili milenial atau dulu bahasanya sih kita sebut kaula muda.
Saya ajak Anda mengenal lebih dekat salah satu staf khusus ini, Ayu Kartika Dewi, di Newsroom Talks.
Halo, selamat sore Mbak Ayu, terima kasih sudah meluangkan waktunya.
Ini akan semakin sibuk ya 5 tahun ke depan ya. Tapi sudah mau meluangkan waktu datang ke CNN Indonesia.
Thank you banget udah diajakin.
Mbak Ayu, ini kalau misalnya, ini tapi sebelumnya saya mau mengucapkan selamat mengemban tugas ya selama 5 tahun ke depan.
Terima kasih.
Yang cukup bikin deg-degan ya, Mbak Ayu ya.
Dan banyak banget kan yang harus dikerjakan gitu ya, karena harapan masyarakat buat pemerintah itu kan sebenarnya sangat besar.
Which is actually it's a good thing gitu. Artinya masyarakat Indonesia tidak apatis bahwa semuanya sebenarnya punya harapan bahwa Indonesia itu jadi lebih baik.
Dan sekarang cukup vokal ya.
Untuk menyuarakan apa yang mereka mau, apa yang Indonesia butuhkan seperti itu ya Mbak Ayu.
Tapi mungkin kita kalau misalnya sedikit tarik garis ke belakang nih, ketika Mbak Ayu ditelepon atau mungkin dihubungi nih.
Selamat sore atau selamat pagi Mbak Ayu. Mbak Ayu sedang saat ini akan ditugaskan menjadi staf khusus Presiden.
Itu gimana sih?
Iya, ingat banget waktu itu.
Jadi kejadiannya waktu sore-sore di telepon itu yang nelpon adalah Pak Pratik, Pak Mensesneg.
Mbak Ayu, jadi Pak Presiden minta Mbak Ayu untuk jadi salah satu staf khusus Presiden.
Itu tidak ada apa ya, kisi-kisi sebelumnya?
Nah, jadi sebelumnya tuh sebenarnya udah pernah beberapa kali ketemu tentu saja ya.
Cuman ketika ketemu kita juga nggak pernah sebenarnya dikasih tahu bahwa ini tuh lagi proses screening nih gitu.
Jadi ketika ketemu ditanyain sama Pak Pratik juga, misalnya ditanyain tentang sebenarnya Ayu cita-citanya gimana sih buat Indonesia.
Kalau Pak Jokowi sering bilang soal SDM unggul, itu tuh terus Ayu mau ngapain gitu.
Apa sih yang sebenarnya dicita-citakan buat Indonesia agar SDM-nya beneran bisa lebih unggul gitu?
Jadi sebelumnya ketemunya sama Pak Pratik aja?
Sebelumnya ketemu sama Pak Roy.
Sebenarnya ketemu sama Pak Jokowi juga sempat beberapa kali.
Cuman kan of course interaksinya mungkin nggak bisa sedalam kalau pas ngobrol sama Pak Pratik ya.
Kemudian pembicaraan setelah itu seperti apa?
Ketika sudah ditetapkan diundang menjadi staf khusus presiden.
Nah, kemudian ketika ditelepon itu kan kemudian besoknya kita dikumpulin tuh.
Jadi rame-rame yang kemarin pada diumumin.
Itu sempat dikumpulin dulu.
Jadi setelah kami sorenya ditelepon, itu besok paginya dikumpulin.
Jadi kalau nggak salah mungkin sekitar seminggu atau 2 minggu sebelumnya.
Dikumpulin, kemudian kita semua tuh pada nanya.
Jadi kita semua ternyata belum mengiyakan.
Ditelepon kita semua kan pada nanyain ya, ini tugasnya apa?
Kita ekspektasinya apa?
Karena kan kalau saya pribadi, saya nggak mau tuh kerja mengiyakan sesuatu.
Tapi yang sebenarnya saya nggak bisa mengerjakan.
Jadi saya harus tahu dulu apakah saya bisa mengerjakan ini.
Karena kalau enggak, mungkin bukan saya orang yang terbaik yang untuk mengerjakan ini gitu.
Lebih baik orang lain yang mengerjakan.
Demi Indonesia kan sebenarnya yang terbaik aja gitu yang mengerjakan.
Nah, kemudian yang kedua yang kita tanyakan juga.
Ini tuh sebenarnya Pak Presiden.
Seberapa serius dengan stafsus yang anak-anak muda ini, anak-anak bawang ini gitu.
Nah, karena kalau misalnya nggak serius dan ternyata misalnya ide-ide kami atau kayak saran-saran kami nggak didengarkan.
Buat apa kita ada di situ gitu.
Nah, tapi so far yang kita dengar dari komitmennya Pak Jokowi sendiri gitu.
Beliau berkali-kali bilang bahwa saya menginginkan ada ide-ide inovatif, terobosan-terobosan.
Yang membuat Indonesia itu benar-benar jadi lebih baik.
Yang jadul-jadul itu.
Udah ditinggalkan aja.
Kita cari cara-cara baru agar Indonesia beneran bisa melompat.
Jadi beneran beliau serius sekali gitu.
Beneran pengen mendapatkan ide, mendapatkan masukan.
Dan menurut saya ini luar biasa ya.
Ada seorang kepala negara yang beneran pengen mendengarkan apa yang seharusnya bisa kita lakukan.
Oke, tapi sebelum nanti saya akan bertanya mengenai ekspektasi Pak Jokowi terhadap 7 staf khusus generasi muda ini.
Saya pengen sedikit tarik garis ke belakang, lebih ke belakang lagi Mbak Ayu.
Dengan segala pencapaian.
Mbak Ayu ini kan sebenarnya selama ini dikenal sebagai sosok yang cukup, katakanlah.
Concern dengan isu-isu terkini, kemudian juga passionate di bidangnya.
Terus kemudian juga kalau misalnya kita membaca ini mengkampanyekan nilai-nilai keberagaman dan juga toleransi.
Mungkin bisa diceritakan Mbak Ayu, perjalanan Mbak Ayu dalam mengkampanyekan.
Kemudian juga berjuang di Jalan Bayu sampai dengan saat ini seperti apa?
Sampai bisa punya passion seperti itu?
Jadi awal mulanya tuh dulu waktu saya tuh dulu pernah jadi guru SD di Maluku Utara.
Jadi dulu waktu
Lulus S1 saya sebenarnya kerja di corporate.
Jadi lama kerja di Jakarta, kemudian pindah ke Singapura.
Udah hampir jadi warga negara Singapura waktu itu.
Kemudian memutuskan untuk pulang ke Indonesia karena ingin jadi guru SD.
Karena pengen melakukan sesuatu buat Indonesia.
Dan waktu itu penasaran.
Kenapa enggak gitu kan nyoba.
Mumpung masih bisa nyoba, mumpung masih muda, masih banyak hal yang bisa dicoba.
Masih ada tenaga dan waktu.
Jadi ya udah mari kita hajar aja dulu gitu.
Coba aja dulu jadi guru SD sebentar.
Toh kalau nggak suka, misalnya ternyata saya nggak terlalu suka jadi guru SD, nggak.
Sama dunia sosial, bisa balik lagi ke corporate.
Kemudian akhirnya pulang ke Indonesia jadi guru SD, ditempatinnya di Maluku Utara.
Dan ternyata di sana itu kan dulunya sempat ada kerusuhan tuh.
kerusuhan ambon tahun sembilan puluh delapan sembilan puluh sembilan
Itu kan meluas sampai ke daerah Maluku Utara.
Nah, di situ saya ngelihat sendiri tuh murid-murid saya yang sebelumnya.
Jadi dia tuh nggak pernah ketemu sama orang yang beda agama.
Karena ternyata setelah kerusuhan itu desa-desa itu disekat.
Ini desanya orang Islam taruh sini, desanya orang Kristen taruh sini gitu.
Jadi murid-murid saya yang kebetulan semuanya orang Islam.
Mereka tuh bisa benci banget dan takut banget sama orang Kristen.
Karena orang Kristen bisa bakar-bakar kita pe rumah.
Ibu Ayu hati-hati sama orang Kristen karena orang Kristen bisa bakar-bakar rumah kita.
Ada sebuah kata-kata bernada kebencian di situ ya?
Kebencian dan ketakutan yang padahal mereka tuh lahirnya setelah kerusuhan.
Yang artinya mereka nggak pernah ketemu kan sama orang Kristen gitu.
Dan waktu saya berpikir ini serem banget gitu.
Kalau murid-murid saya bisa berpikiran kayak gitu, kayak gini.
Orang Kristen, anak-anak di desa sebelah, anak-anak di desa Kristen juga pasti berpikir hal yang sama sama orang Islam. Akan berpikir sebaliknya.
Dan kalau ini ada hoax sedikit aja, pasti bisa Rusuh lagi. Ada trigger gitu.
Jadi waktu itu saya berpikir ini nggak bisa didiamkan.
Jadi harus ada sesuatu yang bisa saya lakukan.
Akhirnya selesai ngajar kembali ke Jakarta.
Kemudian bikin yang namanya Sabang Merauke.
Program pertukaran pelajar antar daerah di Indonesia untuk ngajarin toleransi.
Jadi anak-anak SMP ini selama liburan sekolah tinggal sama orang tua yang
Beda agama, beda etnis.
Tujuannya agar mereka kenalan, mereka belajar.
Kalau kita tidak akan sayang kalau tidak mengenal ya.
kalau tidak akan sayang itu sebenarnya pepatah benar banget
Karena tuh ceritanya mirip banget.
Setiap kali udah kenal kemudian jadi, oh ternyata orang yang agamanya ini tuh nggak seserem yang aku bayangkan.
Jadi mengerti gitu ya Mbak Ayu ya.
Nah, kalau misalnya sejauh ini dari gerakan Sabang Merauke, terus kemudian.
Sebenarnya kita tidak bisa menutup mata ya Mbak Ayu.
Dengan isu-isu kemudian juga topik-topik yang sering muncul.
Di lini masa gitu berkaitan dengan toleransi dan juga keberagaman.
Ini menjadi salah satu topik yang harus menjadi perhatian lebih mendalam ya.
Terutama untuk Mbak Ayu yang sudah menjadi staf khusus presiden.
Tapi sejauh ini mungkin Mbak Ayu bisa melihat apa yang menjadi fokus Mbak Ayu.
Yang nantinya juga bisa dituangkan dalam program-program ke depannya.
Kondisi di Indonesia sekarang?
Kondisi Indonesia sekarang itu kan sebenarnya intoleransinya memburuk.
Jadi kalau kita ngelihat semua angka gitu.
Indeks kerukunan umat beragama.
Itu semuanya angkanya sebenarnya memburuk.
Dan itu tentu saja disebabkan oleh banyak hal yang terjadinya beruntun gitu ya.
Jadi kejadian-kejadian yang membuat kita semua jadi bertanya-tanya.
Ini sebenarnya Indonesia kenapa nih kok jadi tiba-tiba.
Darurat intoleransi banget.
Darurat toleransi banget gitu.
Dan jadi sebenarnya banyak sekali yang harus dilakukan.
Dan saya percaya sebenarnya pemerintah itu punya kekuatan yang besar untuk menjadikan Indonesia jadi lebih toleran.
Dan tentu saja masyarakat juga punya peran yang sangat besar ya.
Karena kan namanya proses mencerdaskan kehidupan bangsa.
Itu kan nggak bisa sendirian gitu.
Nggak bisa pemerintah sendirian.
Nggak bisa kita bergantung sama Pak Jokowi aja gitu.
Masyarakat juga punya peran yang sangat besar.
Jadi kayak misalnya sekarang kan saya kerjanya di Indika Foundation nih.
Dan di Indika Foundation itu juga percaya banget sama gotong royong.
Bahwa kita tuh nggak bisa merawat Indonesia sendirian.
Semuanya harus ikut serta.
Oke, tapi kalau misalnya dari Sabang Merauke sendiri atau Indika Foundation.
Mungkin kalau misalnya bisa diceritakan sama kita.
Katakanlah tindakan konkret atau apa ya program yang terbaru nih.
Yang pernah digelontorkan kepada masyarakat.
Terutama kalau misalnya fokusnya Sabang Merauke.
Apakah di Indonesia Timur saja atau sudah mencakup keseluruhan?
Kalau di Sabang Merauke itu kan sekarang udah ada di anak-anaknya.
saya nggak ingat apakah sudah ada di tiga puluh empat provinsinya ya
Tapi kayak udah banyak banget anak-anak dari berbagai provinsi yang ikut program ini.
Dan animo mereka?
Kita selalu kebanyakan pendaftar ya.
Jadi proses seleksinya itu selalu proses yang sangat panjang.
Karena pasti banyak banget yang daftar.
Kemudian kita menyeleksi juga banyak banget jawaban-jawaban yang bagus.
Tapi kan tempatnya pasti terbatas.
Dan sebenarnya yang kita pengen lakukan.
Karena kita tuh menganggap kayak Sabang Merauke ini sekarang laboratoriumnya gitu ya.
Bahwa sebenarnya mengajarkan toleransi itu gampang.
Asalkan pernah ketemu.
Jadi menurut saya tuh prinsipnya ngajarin toleransi itu sebenarnya cuma dua gitu ya.
Dan yang kedua adalah soal empati.
Karena kalau orang udah pernah ketemu tuh pasti jadi lebih.
Nggak mudah punya prasangka.
Dan orang harus bisa berpikir.
Karena kalau orang nggak bisa berpikir kritis.
Itu jadi gampang banget.
Diyakinkan atas fakta-fakta.
Dipengaruhi ya kan.
Dengan hal-hal yang sebenarnya belum tentu benar.
Kayak hoax sekarang sudah mulai semakin juga menjadi darurat ya.
Orang menerima apa pun yang ada di sosial media.
Kemudian menganggap itu sebagai kebenaran gitu.
Terus itu mempengaruhi caranya bertindak, caranya bersikap.
Tiba-tiba jadi jahat banget sama orang lain.
Hanya karena sesuatu yang dia baca yang sebenarnya belum tentu benar gitu.
Karena kita nggak punya kemampuan untuk berpikir kritis.
Untuk memfilter apa pun yang kita terima.
Itu kan gawat banget.
Jadi anak-anak ini juga menjadi salah satu.
Katakanlah perpanjangan tangan dari Sabang Merauke.
Untuk bisa menjalankan causes ini ya.
Nah, dengan menjadi seorang staf khusus presiden, Mbak.
Apakah mungkin ini menjadi salah satu pintu yang terbuka semakin lebar?
Untuk segala fokus dan juga passion passion Mbak.
Dalam menegakkan toleransi beragama.
dan juga toleransi secara dalam kebijakan
Sosial tersebut.
Tapi nanti jawabannya kita tahan dulu ya, Mbak Ayu ya.
CNN Indonesia Newsroom masih akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita juga masih di Newsroom Talk.
Saya bersama dengan salah satu staf khusus Presiden.
Yang baru ditentukan kemarin dari generasi muda.
Mbak Ayu, kita lanjutkan kembali ya.
Mengenai tugas Mbak Ayu untuk menjadi stafsus presiden tersebut ya.
Dari generasi milenial kemudian juga.
Tadi Mbak Ayu juga sempat cerita baru ditentukan.
Hari Minggu yang sama dengan pas penetapan di hari Kamis ya?
Jadi kalau nggak salah kita diumuminnya tuh hari Kamis atau hari Jumatnya gitu.
Terus baru minggu depannya di Baru minggu depannya.
Itu sempat ada apa ya, pikiran, ketakutan, deg-degan gitu ketika.
Wow, saya menjadi seorang staf khusus presiden.
Dalam 5 tahun ke depan tugasnya apa saja.
Seperti apa, Mbak? Ya.
Di awal-awal tuh sebenarnya lumayan, of course pasti ada perasaan excited, bingung, deg-degan gitu ya.
Jadi lumayan campur aduk gitu.
Tapi puncaknya tuh kemarin sebenarnya.
Apalagi ketika kemarin ketika beneran diumumin gitu.
Dan kemarin ketika, jadi sebelum diumumin kan sempat ngobrol agak panjang gitu sama Pak Jokowi di dalam.
Dan beliau juga menyampaikan, sekali lagi menyampaikan harapan-harapan beliau.
Bahwa beliau tuh benar-benar mengharapkan ide, inovasi, terobosan gitu dari kita.
Pembicaraan berlangsung selama berapa jam, Mbak?
Dan apa saja?
Nggak sampai hitungan jam, mungkin setengah jaman gitu ya kali ngobrol.
Dan intinya sih Pak Jokowi menyampaikan ini tuh pokoknya kalian jangan ragu-ragu untuk ngasih saran.
Jangan ragu-ragu untuk menceritakan ide-ide gila yang ada di kepala kalian.
Atau ada yang di kepalanya teman-teman yang ada di mana pun gitu, di organisasi-organisasi anak muda yang ada sekarang gitu.
Kalau
Jadi kalau misalnya organisasi-organisasi sekarang merasa, aduh kok idenya, kayaknya kita punya ide bagus gitu.
Dan harusnya nih pemerintah kalau menerapkan ini itu bisa gitu.
Nah, ini tuh sekarang saatnya, jadi kalau Pak Jokowi selalu bilang ini tuh jembatan.
Kami itu harusnya jadi jembatan gitu.
Inilah saat jadi teman-teman silahkan gitu sampaikan ini ke kami.
Kami akan membantu menstrukturkan, merapikan, kemudian bisa menyampaikan.
Kita nggak akan jadi eksekutor karena eksekutornya kan kementerian.
Rekomendasi, memberikan saran, memberikan insight kepada Pak Presiden gitu.
Dan kemudian beliaulah yang akan menggunakan tools, alat negara, which is kementerian dan kelembagaan untuk melaksanakan ini gitu.
Jadi banyak banget sebenarnya ide-ide yang bisa.
Ini kalau misalnya, jadi saya udah bilang nih sama teman-teman yang kayak,
Selamat ya, aduh jangan dikasih selamat doang dong.
Kasih ide, kasih masukan, kasih pemikiran, kasih diskusi.
Saya nggak menerima ucapan selamat gitu.
Saya nggak menerima ucapan selamat, nggak menerima karangan bunga.
Tapi beneran pengen butuh dapat ide dan masukan.
Karena pasti banyak banget sebenarnya teman-teman yang udah bekerja di bidang ini selama bertahun-tahun atau bahkan berpuluh-puluh tahun.
Kasih tahu kami sebenarnya gimana sih caranya mengerjakan ini yang paling benar gitu.
Terbuka buat umum nih berarti ya?
Terbuka banget buat umum justru.
Masukan-masukan tersebut.
Tahulah kami gitu apa yang harusnya dilakukan.
Tapi itu tadi concern dari Mbak Ayu juga.
Terus mungkin concern dari teman-teman yang juga selama ini bekerja dengan Bayu.
Kalau misalnya orang-orang terdekat Mbak Ayu sendiri ketika tahu informasi Mbak Ayu ditugaskan menjadi staf khusus presiden,
Mereka ada concern tersendiri atau?
Baik-baik aja.
Jadi setiap kali saya ada aktivitas baru dan tentu saja saya biasanya bilang sama beliau.
Itu tuh biasanya kayak, oh nanti kamu apa yang akan dikerjakan, nanti kamu akan.
Jadi kalau pertanyaannya kemarin kan, kamu nanti masih akan tetap di Indika Foundation atau akan full time di sana?
Jadi kayak that conversation aja, tapi nggak pernah ada concern atau larangan.
Jadi santai-santai aja sih.
Ke depannya nih terikat dalam suatu peraturan negara atau seperti apa?
Digaji berapa gitu misalnya.
Kalau misalnya boleh tahu kisaran gaji seorang stafsus, apalagi ada perbedaan nggak sih misalnya stafsus dari generasi milenial atau semua stafsus juga dipukul rata seperti itu?
Tapi mungkin ditahan dulu ya, Mbak Ayu.
Ini juga mengenai gaji dari staf sus dari staf khusus presiden ini juga dibahas.
Di mana kita bisa lihat ini berdasarkan peraturan Presiden nomor 144 atau 144 nomor tahun 2015.
Hak keuangan dari staf khusus presiden mencapai 51 juta rupiah per bulan.
Dalam perpres tersebut juga tercatat gaji wakil sekretaris pribadi presiden mencapai Rp36.500.000.
Dan asisten mendapatkan hak keuangan sebesar Rp32.500.000.
Sementara untuk pembantu asisten mendapat gaji sebesar Rp19.500.000.
Nominal yang cukup fantastis ya, Mbak Ayu.
Tapi mungkin ini suatu berkah atau jadi suatu beban justru?
ini sebenarnya saya sebenarnya tidak tahu
Ini sebenarnya saya sebagian besar baru dapat angkanya sekarang.
Jadi kayaknya tuh kemarin, jadi sebenarnya waktu kita proses pengambilan keputusan, proses ngobrol, itu kita hampir nggak ngomongin gaji sama sekali.
Bahkan saya tuh baru dapat tahu angkanya berapa itu kemarin kayak beberapa menit sebelum di announce, sebelum pelantikan.
Kenapa? Karena sebenarnya itu memang nggak pernah jadi concern saya gitu, dan mungkin juga nggak pernah jadi concernnya teman-teman yang kemarin kemarin dilantik.
Jadi nggak sempat kayak kalau misalnya kita interview nego gaji gitu.
Nego gaji nggak ada, nggak ada. Karena
Yang didiskusikan adalah ini bakalan beneran berdampak apa enggak dan beneran kami bisa apa enggak. Gitu.
Oke, itu yang menjadi concern utama.
Itu concern utamanya.
Jadi kalau ditanya ini gajinya menjadi beban, tentu saja menjadi beban.
Karena bahkan kayak tanpa saya tahu angkanya berapapun ini sudah menjadi beban gitu.
Tugasnya sendiri ya?
Sampai dengan saat ini?
Iya dong. Ini deg-degan nih.
Karena optimis banget karena sebenarnya banyak yang itu tadi, banyak banget orang-orang tuh yang langsung ngasih saran atau tiba-tiba menyampaikan keluhan gitu.
Yang artinya sebenarnya orang masih punya harapan.
Kan kalau orang mengeluh, itu kan sebenarnya masih ada harapan kan.
Jadi tolong dong, saya punya keluhan ini, tolong dibenerin.
Karena kalau orang udah berhenti mengeluh, udah berhenti memberikan saran, memberikan kritik, artinya dia udah apatis.
dan kita gak pengen masyarakat indonesia kayak gitu
Gak apa-apa ya mengeluh.
Yang penting ada harapan ya.
Dan kalau bisa dikasih saran juga.
Jadi kita juga dibantuin mikir gitu.
Jangan ngeluh doang tapi kemudian nggak dibantuin nyari solusinya.
Bantulah kasih solusinya juga.
Dengan tugas Mbak Ayu sebagai
Staf khusus presiden ini apakah ya itu tadi yang sempat saya katakan atau saya pertanyakan mengenai.
Apakah ini menjadi pintu yang lebih lebar terbuka untuk Mbak Ayu dalam mengejawantahkan passion?
Kemudian juga bagaimana isu-isu yang sekarang beredar di Indonesia ini bisa dicarikan solusinya secara konkret? Iya.
Dan saya yakin teman-teman juga yang kenapa kami semua mengiyakan ini gitu.
Karena kami jadi percaya bahwa ini beneran jadi ada jalan ya gitu.
Sesuatu yang selama ini sudah kami pikirkan.
Bahkan mungkin sudah kami lakukan.
Tiba-tiba sekarang ada jalannya supaya ini bisa diimplementasi ke seluruh Indonesia gitu.
Jadi anggaplah apa yang selama ini sudah kami kerjakan sebagai laboratorium.
Apa yang teman-teman lainnya gitu yang mungkin di lingkaran kami yang lagi ngobrol sama kita itu sebagai.
Pemberi ide-ide dan solusi-solusi yang sebenarnya sudah pernah dites masing-masing.
Kemudian ketika kita ngasih ke Pak Presiden.
Pak, ini sudah pernah ada buktinya gitu.
Ini berhasil di daerah ini atau ini berhasil untuk skala sekian.
Sebenarnya jadi tinggal direplicate aja ke skala yang jauh lebih besar.
Untuk menegaskan lagi berarti Mbak Ayu.
Pak Presiden sudah dengan jelas mengatakan bahwa tugas dari staf khusus.
Walaupun masih berusia muda ini akan menjadi pertimbangan yang sangat diperhatikan oleh Pak Presiden dalam mengambil keputusan begitu ya Mbak Ayu.
Tapi kalau misalnya juga bisa dijelaskan lebih lanjut, Mbak Ayu.
Kalau secara pekerjaan atau fokus dari pekerjaan Mbak Ayu sendiri, ke depannya ini akan bergerak di bidang apa saja?
Jadi di antara kami bertujuh yang kemarin di announce, ini kan latar belakangnya beda-beda banget.
Jadi kayak misalnya saya banyak bergerak di bidang perdamaian.
Kemudian pendidikan, kemudian keperempuanan.
Belva misalnya ngurusin education technology.
Jadi semuanya bidangnya macam-macam.
Sehingga akan ada topik-topik yang menjadi mungkin kayak kami jadi championnya gitu.
Jadi kalau misalnya Pak Jokowi lagi pengen.
Saya minta ide dong tentang gimana sih caranya menanamkan toleransi atau ngajarin critical thinking gitu buat anak-anak gitu.
Ya pasti saya yang akan jadi leadnya gitu.
Nanti saya akan minta bantuan teman-teman yang lain gitu untuk.
Jadi apalagi yang harus dilakukan?
Dan bisa kita rekomendasikan.
Tapi tentu saja akan ada bidang-bidang yang kami sebenarnya nggak punya background.
Misalnya kayak kesehatan, lingkungan hidup.
Dari 7 itu kebetulan tidak ada yang
Atau misalnya kayak diskusi tentang ibu kota negara.
Ini kan nggak ada satupun dari kami yang sebenarnya punya background di sini.
Yang artinya ya memang harus ada aja yang mengerjakan.
Yang memang harus dicari tahu aja gimana caranya.
Makanya kemudian ada timnya yang kemudian bisa membantu kita untuk memikirkan, menganalisa.
Intinya untuk mendapatkan rekomendasi yang matang dan tajam sehingga bisa dikasihkan ke Pak Presiden.
Satu staf khusus atau Mbak Ayu sendiri misalnya secara personal nanti akan mendapatkan tambahan.
Katakanlah asisten, bukan.
Orang ya, itu tim lah gitu.
Jadi itu kan sebenarnya istilahnya secara birokrasi.
Jadi ada staff, kemudian ada asisten staff gitu.
Tapi kan sebenarnya itu adalah tim yang ada di bawahnya gitu.
Itu setiap staff dapat tiga orang.
Mbak Ayu yang akan memilihnya?
Sekarang sudah mulai proses.
Lagi ngedeketin beberapa orang.
Jadi ini ada orang, mungkin ada yang lagi ngedengerin dan lagi saya deketin, ya tolong segera diiyakan.
Dicatat tolong, dicatat tolong yang lagi ditelepon ya. Iya.
Karena sangat penting ya ini untuk.
Penting dan ini banyak banget yang sebenarnya udah pengen banget kita kerjain gitu.
Berarti kalau misalnya sudah diiakan nih oleh calon tim, rencana udah mulai langsung eksekusi atau bekerja secara efektif kapan, Mbak?
Bisa sebenarnya sesegera mungkin ya.
Bisa segera mungkin.
Dalam waktu dekat deh, katakanlah minggu ini atau sampai minggu depan, kira-kira ini akan ada agenda apa saja?
Jadi yang karena kan kita barusan dilantik kemarin banget ya.
Jadi agenda pertamanya sih sebenarnya minggu depan kita udah mengagendakan untuk ketemuan.
Kemudian kita akan mulai merumuskan sebenarnya prioritas kita apa aja.
Jadi apa aja topik-topik atau bahasan-bahasan yang mau kita mulai analisis dan mulai akan kita sampaikan kepada Pak Presiden sebagai ide-ide kita.
Jadi besok minggu depan ini mulai planningnya lah.
Kalau misalnya bicara mengenai bahasan-bahasan tersebut, kemudian juga kalau misalnya bicara mengenai spesifikasi dari spesialisasi champion sebagai staf khusus presiden punya championnya masing-masing di bidangnya.
Kalau misalnya dari Mbak Ayu sendiri mungkin melihat tantangan di isu-isu yang menjadi spesialisasi Mbak Ayu sendiri kayak tadi toleransi.
Kemudian juga mungkin pendidikan ya Mbak Ayu ya.
Serta perempuan saat ini di Indonesia apa saja masing-masing?
Tantangan terberat yang bisa menjadi rekomendasi ke depannya?
Anak-anak Indonesia itu sekarang nggak banyak yang berinteraksi secara mendalam dengan orang-orang yang berbeda.
Jadi misalnya dengan karena kadang-kadang kita tidak dibiarkan atau kayak SARA itu kan hal-hal yang udah jangan dibicarakan deh gitu.
Itu adalah hal-hal yang tabu.
Sehingga akhirnya anak-anak tidak terbiasa untuk bertanya dan akhirnya terbiasa berasumsi.
Dan kalau udah berasumsi itu pasti ada prasangka.
Dan prasangka itu pasti ada yang baik banyak.

Nah, kalau misalnya udah kayak gini, anak-anak nggak boleh nanya dan tidak ada tempat untuk mengklarifikasi.
Dia nggak pernah bisa ketemu.
Jadi prasangka tuh pasti akan numpuk-numpuk gitu.
Jadi banyak sekali yang sebenarnya bisa dilakukan agar anak Indonesia tuh bisa ketemu berinteraksi secara positif satu sama lain.
Jangan dikotak-kotakan gitu.
Dan justru pemerintah harus punya banyak sekali cara untuk membuat agar anak-anak Indonesia itu ketemu.
Jadi kohesi sosialnya terbangun.
Dan orang tuanya juga diajak ya sebenarnya.
Penting banget karena orang tua kan adalah guru pertamanya anak-anak.
Kalau misalnya kita bicara mengenai staf khusus presiden berjiwa muda, berusia muda juga.
Bayu juga tidak bisa menutup mata dengan adanya banyak katakanlah bukan keberatan ya.
Ketakutan, kecemasan, apakah memang staf khusus berusia muda ini bisa melaksanakan tugasnya gitu.
Biasanya kan kita kan anak anak muda suka dipandang sebelah mata ya gitu.
Aduh, anak kemarin sore nih gitu.
Belum berpengalaman tapi sudah diberikan tugas yang katakanlah berat seperti itu.
Bagaimana Mbak Ayu ini menghadapi suara-suara sumbang, kemudian juga kecemasan-kecemasan tersebut?
Apakah itu beralasan, dan kalau misalnya tidak beralasan, bagaimana Mbak Ayu bisa mematahkan kecemasan tersebut?
Kalau saya sih personally sebenarnya nggak terlalu khawatir untuk gimana caranya mematahkan gitu ya.
Karena sebenarnya satu-satunya cara untuk mematahkan keraguan orang kan sebenarnya dengan bekerja aja sebaik-baiknya.
Kalau misalnya kita udah berhasil melakukan yang terbaik dan harusnya keraguan orang lama-lama pupus juga.
Dan sebenarnya sih saya selalu menganggap bahwa orang itu kan sebenarnya punya keraguan.
Artinya masih punya kepedulian gitu.
Kalau udah nggak ragu sama sekali, udah nggak punya kepedulian sama sekali, udah apatis banget.
Jadi mungkin itu malah lebih serem.
Warganya artinya udah nggak peduli ini sama pemerintahan, itu malah lebih serem.
Nah, jadi kalau misalnya ada orang yang apatis, ada orang yang meragukan.
Itu biasanya saya ngecek dulu ini sebenarnya tujuannya positif atau negatif.
Kalau misalnya tujuannya cuma buat nyinyir-nyinyir doang, tentu saja kita harus belajar.
Kita harus belajar untuk menutup telinga dari hal-hal yang sebenarnya bisa menyakiti ya.
Karena kan kita juga manusia ya.
Kalau misalnya kita dikata-katain yang menyakitkan, itu kan juga pasti nggak enak.
Nah, jadi memang harus belajar untuk gimana caranya bisa menguatkan diri sendiri dari hal kayak gitu.
Tapi kalau misalnya tujuannya positif.
Jadi misalnya, oh saya meragukan kamu karena kayaknya kamu nggak punya kemampuan di bidang kesehatan gitu.
Oh, kalau misalnya kamu punya, then please help me.
Jadi jangan cuma nyinyirin aja gitu kalau misalnya punya kemampuan.
Atau misalnya tahu ada orang yang sebenarnya bisa membantu, kabarin kita gitu.
Kasih tahu sehingga justru malah kita bisa kolaborasi bareng-bareng.
Terbuka berarti ya nanti.
Mungkin nanti dari Mbak Ayu sendiri akan membuka sebuah forum ya untuk para mereka netizen, orang-orang yang ingin memberikan solusi tersebut ya. Jangan.
Jangan cuma bisa julid, tapi juga memberikan solusi seperti itu ya.
Harus solusinya, iya.
Karena kalau ngasih tahu masalah tuh gampang.
Tapi ngasih tahu solusi itu yang susah.
Quotes terbaru dari staf khusus Presiden Ayu Kartika Dewi.
Terima kasih sekali, Mbak Yoyo.
Walaupun ini sebenarnya pembicaraan sangat-sangat menyenangkan.
Tetapi karena durasi sangat sempit kita harus sudahi dulu.
Terima kasih atas waktunya Mbak Ayu di CNN Indonesia News.
terima kasih banget
Kita tunggu gebrakannya ya Mbak Ayu ya.
Tapi CNN Indonesia Newsroom masih akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami setelah jeda berikut ini.